Ya, Hari Anak Perempuan Internasional memang sudah berlalu pada tanggal 11 Oktober kemarin.
Tapi yang kita butuhkan tentu bukan hanya seremoni peringatan.
Melainkan langkah nyata menyikapi banyak kasus yang dihadapi anak-anak perempuan di dunia. Ya.
Untuk itu telah hadir di studio aktivis remaja perempuan Faye Simanjuntak.
Selamat pagi menjelang siang, Faye.
Terima kasih datang di studio After 10 ya.
Dari kesibukan sekolah segala macam.
Ini jadi satu hal yang apa ya, agak sedikit menyentil kita.
V umurnya 15 tahun, berbanding jauh dengan kita.
Tapi Faye sudah terpikir melakukan aksi ini.
Sebenarnya latar belakangnya kenapa?
Ya, kayaknya kalau orang suka nanya, ya yang saya tanya banyak sih kenapa enggak gitu.
Soalnya saya rasa waktu saya kecil saya udah tahu bahwa saya sebenarnya anak yang beruntung sekali.
Saya sudah punya keluarga yang sangat sayang dengan saya.
Saya punya adik, punya mama, papa.
Namun saya kayaknya tidak ngeh gitu loh.
Bahwa memang ada masalah-masalah yang dihadapi oleh anak-anak Indonesia lain.
Dan saya rasa saya sudah beruntung.
Saya punya oportunitas yang banyak anak-anak lain tidak punya.
Masa saya sebagai anak Indonesia nggak nolong anak-anak lain yang menghadapi masalah-masalah yang lebih besar daripada punya saya.
Jadi sejak umur berapa itu sudah mulai sadar?
Atau juga mungkin melihat kasus dari teman langsung begitu.
Karena langsung mengadakan.
Kampanye-kampanye seperti ini?
Mulai sadar 9 tahun.
Tapi enggak, belum sadar prostitusi anak dulu.
Waktu itu saya cuma sadar tentang ya masa-masa social justice.
Dan waktu itu ya saya peduli.
Tapi pedulinya kayak karena disuruh orang tua gitu kan.
Maksudnya memang dari kecil orang tua saya sudah bilang kamu tuh beruntung sekali.
Harus selalu berterima kasih atas semua yang sudah dikasih oleh Tuhan gitu.
Tapi kayak ya udah gitu, biarin aja, oke gitu.
Ngapain aku dengerin mama gitu kan.
Tapi lama-lama kayaknya waktu saya 11, akhirnya saya belajar tentang prostitusi anak.
Dan saya rasa itu adalah masalah besar sekali.
Saya tidak tahu bahwa sebenarnya nomor-nomor statistiknya tuh ya gila gitu loh.
Itu lebih muda dari saya sekarang.
Dan itu ya seusia dengan saya waktu saya 11 tahun.
Dan waktu itu tahun 2013 bulan Oktober.
Saya mendirikan Rumah Faye.
Yaitu LSM yang menolong anak-anak yang diperdagangkan masuk prostitusi.
Sudah berapa banyak akhirnya yang berhasil dalam tanda kutip?
Nggak boleh di.
Oke, tapi yang pasti ini meningkat dari tahun ke tahun kalau yang V tangani.
Yang kita tangani dari Rumah Faye apa?
Dari Rumah Faye dan juga kasusnya.
Jadi dua-duanya.
Kalau dari rumah yang ditangani ya pastilah meningkat.
Namun memang kita nyoba untuk
Ada capnya gitu.
Soalnya kalau kita menolong kebanyakan.
Kalau kita mengambil kebanyakan perempuan namun nggak ngasih.
Help yang benar-benar layak untuk mereka itu juga.
Sedikit kurang ajar juga gitu loh.
Tapi kalau dalam kasus-kasus memang sebenarnya jujur aja walaupun kita sudah.
Sekarang sudah 4 tahun kerja untuk mencegahkan perdagangan anak ini.
Memang sebenarnya kasusnya juga meningkat sih di Indonesia.
Nah, dari kasus-kasus yang sudah ditangani sejauh ini.
Apa saja sih kampanye-kampanye yang sudah dilakukan?
Ataupun bantuan yang sudah diberikan untuk anak-anak perempuan ini?
Sebenarnya jadi Rumah Faye kalau dari kita sendiri kita ada tiga program.
Yaitu 3P, itu pencegahan, pembebasan, dan pemulihan.
Dalam pencegahan kita menolong anak-anak yang tinggal di daerah-daerah rawan prostitusi.
Di sana kita berbicara dengan mereka.
Kita main-main dengan mereka.
Dan yang secara spesifik itu mengasih pendidikan.
Ke saya memang kebanyakan masalah-masalah yang dihadapi oleh anak-anak yang diperdagangkan.
Itu karena mereka tidak aware, tidak sadar bahwa ada masalah seperti ini.
Tidak punya pendidikan.
Dan karena tidak punya pendidikan, tidak punya oportunitas yang baik untuk bekerja.
Jadi itu adalah sesuatu yang Rumah Faye bekerja. Soalnya.
Kayaknya orang selalu mikir bahwa sebagai LSM kita cuman ingin menolong anak-anak yang sudah di dalam cycle diperdagangkan.
Namun kita juga ingin menghentikan.
untuk memperbaiki cycle tersebut
Karena banyak sekali faktor-faktor yang memang bisa membuat anak-anak perempuan ini jadi rawan sekali.
Yang namanya masuk ke dalam perdagangan.
Toh itu juga meskipun mereka tidak masuk dalam lingkungan yang memang sejatinya seperti yang tadi lingkungan prostitusi.
Saya mau tahu lebih banyak dari pengalaman Faye nanti soal faktor-faktor apa saja sih yang lain.
Yang memang mungkin belum diketahui oleh banyak orang tua.
Apalagi dan juga anak-anak perempuan khususnya.
Usai jeda, tetap bersama kami di After.
Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10 dan kita masih membahas begitu mengenai Hari Anak Perempuan. Begitu.
Yang sebenarnya berlangsung pada 11 Oktober lalu.
Tapi kita lihat bagaimana cara nyata yang sudah dilakukan untuk mencegah kekerasan.
Nah, ini ada remaja putri asal Indonesia.
Yang sukses memperkenalkan.
Tarian Nusantara di Australia.
Sebagai perempuan, ia mengaku tantangan tersendiri ini juga untuk memperkenalkan budaya asli Indonesia.
Yang ada di tempatnya tinggal saat ini.
Betul, karena di Hari Anak Internasional ini juga ada banyak hal.
Terutama soal prestasi yang disoroti oleh PBB.
Untuk itu kita langsung saja berbincang dengan dirinya.
Melalui sambungan Skype.
Ada Kanya Siregar, mahasiswi asal Indonesia yang saat ini berada di Darwin, Australia.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Kanya.
Oh, mudah-mudahan suaranya nanti bisa kita terus perbaiki.
Tapi Kanya nih, saya langsung saja memberikan pertanyaan nih.
Soal kegiatan tarinya di sana.
Katanya memperkenalkan Indonesia lewat tari-tarian.
Seberapa sering itu dilakukan dan seberapa besar hasilnya?
Kalau bagi saya sendiri, saya itu sering.
Usually I'm always dancing kalau misalnya ada acara-acara.
Jadi misalnya kayak ada acara di konsulat RI Indonesia.
Saya akan menampilkan diri.
Saya akan menunjukkan tarian-tarian saya.
Atau enggak kalau misalnya ada kadang-kadang workshop Indonesia di Darwin.
So biasanya saya akan mengajar tarian.
Bisa jadi tarian Betawi, tarian Bali.
Jadi ada beberapa komunitas Bali.
Tarian Bali di sini.
Termasuk Tunas Mekar sama Balinese Community.
Dan saya termasuk Tunas Mekar.
Di situ saya sering tampil atas nama Indonesia.
Performance untuk Indonesia juga begitu ya.
Tapi di antara itu semua penampilan yang juga mengagumkan yang ada di dunia internasional.
Di samping penghargaan yang sudah diterima juga.
Tapi Kenya mengatakan bahwa ini juga merupakan tantangan. Kenapa?
Tantangan soalnya zaman sekarang, especially in Australia.
Begitu juga dengan setelah kasus Bali.
Itu banyak orang Indonesia yang suka dilontarkan oleh orang Australia.
Emang bener sih, Indonesia sama Australia itu begitu dekat satu sama lain.
Mereka itu negara yang begitu dekat.
They love Indonesia, tapi at the same time mereka kurang tahu apa itu Indonesia.
Because rata-rata orang-orang Australia yang tahu Indonesia itu hanya tahu Indonesia dari Bali.
Karena Darwin itu begitu dekat dengan Bali, cuma 1,5 jam naik pesawat and you're already there.
Dan itu juga begitu murah.
Jadi orang-orang rata-rata pada tahu Indonesia.
Oh, Indonesia, yeah, like Bali, Bali.
Indonesia nggak cuma Bali gitu ya.
Ini adalah Indonesia, Indonesia negara saya.
Saya ingin menunjukkan bahwa Indonesia bukan hanya bagian kecil Bali itu tersebut.
Wow, bangga ya.
Kalau kita mendengar ada seorang remaja asal Indonesia.
Yang tinggalnya di Australia.
Pendidikannya juga di sana.
Tapi tetap ingin memperkenalkan nama Indonesia di mata internasional.
Hanya satu pertanyaan lagi terakhir.
Mumpung kemarin 11 Oktober Hari Anak Perempuan Internasional.
Apa yang Kanya pikirkan soal perempuan ataupun anak perempuan Indonesia?
Anak perempuan Indonesia.
One of the things that I do notice setelah tinggal lama di Australia.
Is that lots of Australians are interested.
Dan karena itu.
Dan karena itu.
Para perempuan Indonesia, anak perempuan Indonesia itu pada.
Sebenarnya it's like they're not in danger.
Nggak terlalu bahaya.
But it's like I still feel a bit of a worry for them.
Because saya sendiri sebagai anak Indonesia, perempuan Indonesia.
Saya merasa bahwa.
Masih pada zaman sekarang juga.
Women are more discriminated compared to men.
Wanita itu lebih lemah dibanding laki-laki.
Wanita itu biasanya.
Oh, dia pasti dikasih tahu.
Oh, dia kan perempuan.
Nggak mungkin nggak bisa.
Perempuan itu misalnya.
Mainnya itu selalu pakai emosi.
And that's not true.
Because in females, Indonesian females, females in all in
General, we're stronger than we are.
We're stronger than we look.
Oh, I'm born as a woman, that
Mean that I'm not.
Zaman sekarang banyak orang-orang Indonesia.
Perempuan yang sudah menjadi menteri.
Sudah bisa membawa.
Nama baik keluarga mereka. Just because of the woman doesn't mean that they're weak. That's my point of view. Baik.
Terima kasih untuk sudah bergabung juga dengan After.
Sharing juga mengenai pengalaman juga selama di Australia.
Nanti kami akan menunggu informasi terbaru juga.
Dari Anda pastinya.
Ada informasi apa lagi?
Ataupun kegiatan apa lagi?
Yang mungkin Kenya lakukan di Australia.
Iya, ini kayaknya Siregar dan juga Fea yang saat ini datang di sini.
Ini mungkin menjadi salah satu contoh.
Salah dua bahkan.
Contoh anak-anak Indonesia, anak-anak perempuan Indonesia yang berprestasi.
Nah, berlanjut soal tadi.
Nih, Faye, soal bagaimana Rumah Yayasan ini berdiri.
Soal banyak sekali anak-anak perempuan yang akhirnya harus menjadi korban.
Di sini kalau Faye melihatnya itu sebetulnya faktor apa lagi sih yang menyebabkan kok anak perempuan terus menerus?
Sebenarnya untuk saya pertama yang paling saya sadari itu adalah pendidikan.
Lack of education ke saya adalah core of so many reasons why anak-anak perempuan tuh diperdagangkan.
Dan rawan ya diperkosa, dijual, diperjualbelikan sebagai objek.
Karena kebanyakan anak-anak perempuan yang saya
Mereka tuh nggak sadar apa yang harus dilakukan kalau mereka is faced, apa, dihadapkan dengan masalah that they've never faced before.
Sisi Rumah Faye, walaupun kita dalam pencegahan kita punya.
Gimana ya, we have a different approach lah.
Karena if you see teenage pregnancies in this day and age higher than ever before.
Karena anak-anak Indonesia, anak-anak perempuan dan laki-laki tidak punya.
Pendidikan seks yang layak untuk mereka agar mereka bisa mengerti.
Sayangnya Indonesia tabu juga ya kan.
Dan saya udah TV interview udah beberapa yang orang, tapi kan kamu ngajarnya no sex kan?
Dan untuk saya gini, secara beragama ya saya tidak percaya.
Tapi ke saya kita harus keluarin personal idealisme pribadi kita untuk kesehatan anak-anak lain.
Masa kita sebagai orang lain, sebagai orang yang sudah beruntung punya rumah, punya kota,
punya pendidikan yang baik
Bilang, "Eh, don't have sex."
Baik, ini satu pertanyaan lagi untuk V begitu ya.
Apa sebenarnya pesan yang ingin disampaikan dan juga bagaimana agar anak-anak perempuan ini tidak menjadi korban?
Antisipasi seperti apa yang bisa dilakukan dari tadi sektor pencegahan, lalu juga pemulihan dan pembebasan?
Adalah untuk mengerti bahwa kita adalah, walaupun kita orang akan bilang kita, iya kita perempuan tidak kuat, tidak bisa gini, tidak bisa gitu.
Kita punya.
Terlalu sering ya pernah dibilang sama orang.
Ada stereotype bahwa kita yang harus stay at home.
Bahwa kita adalah perempuan.
Kita perempuan Indonesia.
Kita punya negara yang saya sayang banget sama negara ini.
Saya sayang dengan budaya-budayanya.
Tapi kita harus ingat bahwa kita adalah perempuan Indonesia.
Kita adalah anak-anak Indonesia.

Kita sudah beruntung untuk bisa punya segala hal.
Terima kasih banyak Faya Simanjuntak sudah hadir di After 10 hari ini.
Mudah-mudahan ini inspirasi sekaligus juga menyentil semua pihak.
Dan saya yakin ada banyak sekali file-file lainnya nantinya bisa membantu pemerintah juga ya.
Karena ini bukan kerja sendiri aja loh.
Kita harus bekerja.

Bahwa ini juga tugas dari anak-anaknya juga sudah mampu.
Tidak hanya finansial tapi juga mentalnya mungkin untuk membantu sama-sama anak perempuan yang ada di Indonesia.
Makanya saya rasa itu penting bahwa saya remaja gitu.
Soalnya ini bukan tentang gue bisa kayak gini.
Tapi you can do it too.